Dentuman hampa meriam sebanyak 21 kali di halaman Bakorwil Kota Bogor, Jawa Barat.
Menyambut kedatangan Raja Arab Saudi Salman bin Abdul Aziz Al Saud dan rombongan di Istana Bogor.
Raja Salman tiba di Istana Bogor saat hujan deras turun.
Rentetan suara meriam ini menjadi tembakan kehormatan yang mengiringi rombongan Raja Salman bin Abdul Aziz Al Saud.
Saat melintas di depan Istana Bogor.
Meriam 75 ini ditembakkan sebanyak 21 kali yang mengarah ke sayap kanan gedung Istana Bogor.
Sementara itu, meski hujan deras.
Mengguyur, warga tetap rela menunggu dan menyambut kedatangan Raja Arab Saudi dan rombongan.